Ribuan santri dan kiai dari berbagai daerah di Indonesia membuat deklarasi jaringan Kiai Santri Nasional di Pondok Pesantren Amanatul Ummah, Kabupaten Mojokerto.
Deklarasi ini merupakan bagian dari jaringan relawan untuk memenangkan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin sebagai presiden dan wakil presiden periode mendatang.
Deklarasi ini dibuat ribuan kiai dan santri dengan nama Jaringan Kiai Santri Nasional di Pondok Pesantren Amanatul Ummah di Desa Kembang Belor, Kecamatan Pacet, Mojokerto, Jawa Timur.
Perwakilan dari provinsi hadir dalam deklarasi tersebut.
Dalam deklarasinya, jaringan Kiai Santri menyatakan akan memilih dan memenangkan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin dalam pemilihan presiden dan wakil presiden pada April.
2019. Alasannya.
Pasangan Jokowi Ma'ruf Amin adalah calon presiden dan wakil presiden yang memiliki kedekatan dengan umat Islam.
Selain itu, pasangan Jokowi Ma'ruf Amin dinilai memiliki pengalaman dalam memimpin negara ataupun organisasi Islam terbesar.
Jaringan Kiai Santri Nasional nantinya akan bekerja dengan tim kampanye daerah di setiap provinsi.
Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin menyatakan berterima kasih atas dukungan dari jaringan Kiai Santri Nasional.
Hal ini dilakukan karena Jokowi memiliki hasil kerja.
Nyata. Ya, alhamdulillah memang kita lihat memang Pak Capres kita, Pak Jokowi memang kan hasil kerjanya juga meresap sampai umat.
Dan ini sesuatu yang harus kita banggakan dan harus dilanjutkan.
Karena memang beliau benar-benar hati nuraninya untuk rakyat dalam arti membangun, perhatian, dan semuanya.
Selain ribuan kiai santri, hadir sejumlah tokoh.
Seperti Ketua Umum P3 Romahurmuziy, Gubernur Jawa Timur terpilih Khofifah Indar Parawansa, dan Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin Erick Thohir.
Agung Wibowo, Mojokerto.